Kalau gitu aku mau ke Masjid Al Ikhlas dulu ya.
Kamu mendingan gak usah ikut ya sayang ya.
Kamu mendingan jagain papi kamu.
Kasih makan yang banyak.
Suruh istirahat, terus kamu temenin terus.
Biar cepat sembuh ya.
Kalau ngomong udah kayak sok tua banget nih anak.
Dasar bapak-bapak.
Tapi emang aku juga.
Kayaknya emang gak mau ikut sih, Boy.
Soalnya aku mau jagain papi aja di sini.
Kamu jangan lupa ya buat mimpiin.
Terus waktu sahur jangan lupa bangunin aku ya, Bebep ya.
Aku anterin pulang dulu ya.
Biar emak aja yang nganterin ya.
Ntar lu disemprot lagi sama emaknya.
Kalau gue yang nganterin kan aman, selamat.
Udah mah tenang aja.
Ian kan sebagai calon imam, calon suami, calon pemimpin.
Ian harus bertanggung jawab atas calon istrinya.
Udah emak tenang aja.
Biar Ian aja yang antar Meli ya.
Belajar tanggung jawab.
Yaudah sana, lu pada berangkat.
Ntar keburu diomelin lagi.
Neng juga lupa Meli ke mana.
Neng telepon dulu ya, Ma ya.
Lo ke mana sih, Mel?
Udah lewat maghrib jam segini lo belum pulang juga.
Jangan bikin kita cemas deh, Mel.
Aduh, aduh, sorry banget, Ray, gue lupa bilang.
Jadi gue tadi habis buka puasa sama Ian sama mamanya Ian.
Terus sekarang Nela mau pulang ke rumah.
Iya nih Ray, nyokapku udah balik.
Nyokap gue soalnya juga.
Teleponnya barusan banget.
Jadi gue gak tahu deh kalau dia udah balik.
Ya alhamdulillah lah kalau misalkan nyokap lo udah pulang.
Seenggaknya lo bisa balik ke rumah kan.
Gue nelfon tuh soalnya kita semua yang di sini khawatir.
Lo belum balik juga.
Aduh, sorry banget ya, Raya.
Sama Mondi sama Mbak Nadia.
Yang penting sekarang lo hati-hati, lo baik-baik aja.
Oke, dadah Raya, makasih ya.
Ya udah, Mak, Meli pulang dulu ya.
Iya, Tante Meli.
Enak kan, cuy kan restorannya kan?
Aduh, seru ya cerita-cerita.
Menurut mama mendingan kamu.
Nelfonin kamu terus menerus.
Terus dia akan neror kamu.
Dia itu sampai tujuannya harus tercapai.
Gimana menurut kamu?
Mendingan nanti Boy ganti nomor deh.
Nomor yang baru biar nggak ditelepon lagi gimana?
Punya duitnya nggak?
Punya sih, Ma.
Kasian amat anak macan.
Yaudah, kita pulang. Ayo.
Yuk, pulang kita.
Mama duluan aja.
Kok nggak diangkat-angkat sih teleponnya? Diangkat. Iya.
Nambah lagi tante rempong ini ya.
Apa pun yang terjadi.
Termasuk kalau Boy itu adalah mantan gue.
Aduh, kapan ceritanya kebelet pipis ya teh.
Sok atuh gancang.
Gak ada apa-apa, Tante.
Tidak mungkin, impossible eta mah.
Sok atuh saya kasih kesempatan deui.
Sekarang belum waktunya gue kasih tahu.
Kalau gue ini mantannya Boy.
Nanti aja deh.
Enak geningan pergi.
Ngapain sih, Boy?
Nanti gue SMS nyokap gue deh.
Gue ke atas ya.
Nomor siapa ya?
Ini dengan Ibu Reva ya?
Iya, dengan saya sendiri.
Ada apa ya?
Saya cuma mau bilang ini aja, Bu.
Kayaknya cintanya Ibu Reva itu ke Mas Boy kurang deh.
Mas Boy itu orangnya baik.
Jadi mulai besok.
Mendingan Ibu Reva itu harus banyakin cintanya ke Mas Boy ya.
Aku tahu nih siapa nih.
Kamu tuh ya.
Cuman kan sekarang aku udah ganti nomor baru nih.
Jadi kamu harus save nomor aku ya.
Ya soalnya kan banyak tuh nomor-nomor yang gak jelas.
Nomor aku yang lama.
Mendingan aku ganti nomor baru.
Secara boy gitu loh.
Ya kan, pasti banyak fansnya.
Udah juara MMA.
Terus juara olimpiade matematika.
Pasti banyak banget tuh.
Kayaknya kamu ngerjain aku balik ya.
Eh, GR banget nih anak.
Siapa juga yang mau ngerjain balik?
Makanya jadi orang tuh jangan suka ngerjain orang.
Kalau gitu aku mau ke Masjid Al Ikhlas dulu ya.
Kamu mendingan gak usah ikut ya sayang ya.
Kamu mendingan jagain papi kamu.
Kasih makan yang banyak.
Suruh istirahat, terus kamu temenin terus biar cepat sembuh ya.
Kalau ngomong udah kayak sok tua banget nih anak.
Dasar bapak-bapak.
Tapi emang aku juga.
Kayaknya emang gak mau ikut sih, Boy.
Soalnya aku mau jagain papi aja di sini.
Udah, aku udah makan kok.
Yaudah ya Rev ya.
Wah, parah sih.
Parah.
Santai, santai, santai. Kita belaga bego aja.
Seakan-akan gak ada masalah.
Karena kita nunggu callingan dari si Gino.
Kenapa ya mereka kok tumben-tumbenan banget kan nyerang kita?
Kok gue ngerasa ada yang aneh ya?
Kayak ada sesuatu deh.
Ah, teman-teman udahlah.
Gak usah suuzon kayak gitu.
Kita tetap positif.
Ya mudah-mudahan aja si Fahri itu udah berubah.
Pas dengar omongannya Pak Akbar.
Udah kalau gitu gue duluan kali ya.
Alhamdulillah belum, Bang.
Alhamdulillah kita berdua mah gak pernah bolong, Bang.
Masa nanya gitu. Mereka kan udah pada gede.
Ya udah gede juga kadang-kadang.
Masa ada yang bolong, ya.
Tapi alhamdulillah aku juga puasa ini ya berkah lah.
Mudah-mudahan badan kita sehat, rezeki banyak. Amin.
Mendingan lo sama gue pergi ke mall dulu.
Sampai jumpa.